Itu prerogatif Pak Prabowo, jadi kita jangan berandai-andai.
Itu prerogatif Pak Prabowo, jadi kita jangan berandai-andai.
Pemerintah yang terpilih nanti akan menyusun kabinetnya.
Saya yakin insya Allah hubungan dengan Pondok Pesantren Nurul Haramain ini akan terus berkesinambungan.
P3 juga sudah menjalin komunikasi.